Aglomerasi. Tapi aglomerasi sekali lagi bukan menyatukan daerah pemerintahan, administrasi pemerintahan, tidak.
Di misalnya Cianjur, Bogor, mereka alih fungsi daerah hijau untuk nangkep air menjadi daerah pemukiman komersial.
Akibatnya begitu banjir, ada hujan Tata ruang.
Tata ruang ini daerah hijau, daerah itu nggak boleh jadi pemukiman.
Nah, ini harus diatur, jangan di misalnya Cianjur, Bogor, mereka alih fungsi daerah hijau untuk nangkep air menjadi daerah pemukiman komersial.
Akibatnya begitu banjir, ada hujan lebat, banjir airnya langsung turun ke lowland.
Yang kena banjir ya akhirnya dari lowland seperti Jakarta, Depok.
Makanya dia dimasukkan dalam aglomerasi.
Bukan menyatukan daerah pemerintahan, administrasi pemerintahan, tidak.
Tapi hanya sinkronisasi program.
Untuk membentuk mekanisme strukturnya seperti apa.
Undang-undang di daerah khusus Jakarta ini.
Kalaupun misalnya di masa sidang ini diketok.
Bahwa pemindahan ibu kota dari Jakarta ke IKN.
Itu akan ditentukan dengan keputusan presiden.
Nah, jadi presiden yang akan menentukan kapan pindahnya.
Maka Undang-Undang Jakarta DKJ ya.
Daerah khusus Jakarta, bukan lagi DKI Jakarta.
Saksikan program-program Kompas TV.
Melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.